Tempat legendaris di ibu kota adalah Gado-Gado Bonbin di daerah Cikini, Jakarta Pusat yang kini dikelola oleh generasi kedua.
Mengapa namanya Bonbin? Ternyata karena Taman Ismail Marzuki dulu adalah kebun binatang pertama di Indonesia.
Kedai gado-gado ini dibangun Ibunda Hadi pada 1960-an.
Menunya berkembang, tidak hanya gado-gado, tapi juga es cendol dan gado-gado siram yang kini sudah sangat jarang dijual.
Bumbu gado-gado siram dibuat dengan teknik yang berbeda dengan gado-gado pada umumnya.
Kita punya bumbu kacang tuh nggak digoreng, itu salah satu.
Nggak digoreng dan kulit arinya dibuang dan dimasak, itu paling beda.
Pelanggan yang datang kebanyakan mereka yang sudah berpuluh-puluh.

udah nggak kehitung dari tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Udah pindah ke mana tetap aja jajannya di sini.
Yang membuat mereka selalu kembali adalah cita rasa yang tidak pernah berubah.
Di sebuah gang kecil di kawasan Glodok, Jakarta Barat, ada sebuah potret usaha warga Tionghoa yang turun-temurun mengelola kedai kopi sejak
Kopi itu diberi nama Es Kopi Taki.
Tak artinya sederhana dan ki mudah diingat orang.
Seperti namanya, tempat ini memang terlihat sederhana tapi diingat oleh banyak orang yang pernah menyeruput kopi di sini.
Saat ini, Es Kopi Taki dikelola oleh generasi ketiga.
Dari zaman 1927, kakek dan bapak saya tuh awalnya seperti yang di foto itu.
Sebelum ada gedung ini, mereka ada jualan.
Bakmi bihun pakai gerobak.
Pelan-pelan bangunlah ini.
Di tengah gempuran kedai kopi modern dan waralaba asing, es kopi Taki masih tetap dianggap sebagai kedai kopi yang otentik dan strategis karena mudah dijangkau di sekitar Glodok.
Gara-gara ini sih terpengaruh film Filosofi Kopi, tau kan?
Di web seriesnya sih yang di YouTube.
Nah, itu kayak Ben sama Jody tuh nyari apa kedai kopi yang autentik.
Nah, di sini salah satu scene-nya.
Menurut Akwang, meski zaman terus berubah, ia dan dua saudaranya berusaha tidak mengubah apa pun.
Baik fisik bangunan kedai maupun teknik membuat kopi.
Itu adalah pesan mendiang ayah dan kakeknya.